Jalan-jalan ke kota industri, kali ini mari icip-icip kuliner tradisional warga Gresik yang kerap dijadikan sarapan pagi.
Ini dia sego karak gimbal tempe yang banyak dijumpai di wilayah kota Gresik.
Salah satunya lapak sego karak milik Sumiati di Jalan Amuntai, kawasan Gresik, Kota Baru.
Nah, jika biasanya sego karak atau nasi aking dibuat dari nasi bekas sisa yang dikeringkan terlebih dahulu sebelum dimasak.
Namun Anda jangan salah paham.
Sego karak satu ini bukan berbahan nasi aking loh.
Melainkan dibuat dari bahan dasar beras ketan merah dan beras putih pilihan.
Agar semakin gurih dan nikmat, sego karak ini dipadu dengan gimbal tempe atau tempe tepung.
Parutan kelapa muda, serta serundeng yakni parutan kelapa yang telah disangrai.
Meski sederhana, saat ramai pelanggan,
Kedai ini bisa menghabiskan 15 hingga 20 kg beras ketan merah dan putih dalam sehari. Kok suka ini gimana, Bu? Ceritanya, Bu?
Nah, jadi Anda yang penasaran gurih dan nikmatnya sego karak khas Gresik,
Satu porsi lengkap nasi karak ini cukup merogoh kocek Rp8.000.
Masih di Jawa Timur, kali ini mari kita ke sebuah warung sate legendaris di Jombang yang tidak pernah sepi pembeli.
Warung yang menyajikan menu utama sate.
Daging sapi ini selain rasanya enak, juga harganya cukup terjangkau.
Hanya dengan harga 12.000, pembeli sudah bisa mendapatkan satu porsi sate daging sapi.
Lengkap dengan kuah gulai dan 5 tusuk sate.
Tidak heran jika dalam sehari pemilik usaha ini bisa menghabiskan daging sapi hampir 1 kuintal.
Para pelanggan mengaku merasa cocok dengan masakan dan harganya.
Terutama bagi kelompok buruh pabrik dan karyawan yang kerap menghabiskan waktu makan siang di warung ini.
Sudah 2 tahunan.
Sini tuh porsi pas di perut, di kantong juga pas.
Berapa sih per porsi ini?
Sekarang 12.000, kalau dulu.
10.000. Tergolong murah atau mahal?
Kalau untuk karyawan seperti kami ya murah, Mas.
Rasanya pas juga enak.
Sang pemilik mengaku untuk mensiasati harga yang murah.
Sengaja mencampur daging dengan hati dan lemak daging sapi.
Warung yang eksis sejak puluhan tahun silam telah turun dua generasi.
Kini para pelanggan dari sejumlah daerah selalu mampir.
Saat melintas di kota santri ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.